Ya, pasca gempa di Palu, Sulawesi Tengah, Airnav Indonesia cabang Makassar bersama dengan pihak terkait terus mengupayakan pemulihan Bandara Sis Al-Jufri yang sejak sore kemarin ditutup akibat gempa.
Selain mengirim sejumlah personil dan bantuan bagi para korban, Airnav juga membuka Crisis Center untuk memudahkan koordinasi percepatan pemulihan bandara khususnya untuk akses bantuan kemanusiaan.
Upaya untuk mempercepat pemulihan operasional bandara di Palu pasca gempa Makassar Air Traffic Service Center yang menaungi pelayanan navigasi udara di Bandara Sis Al Jufri Palu, Sulawesi Tengah.
Sejak Sabtu pagi membuka krisis center untuk memudahkan jalur koordinasi dengan semua pihak terkait.
Selain untuk jalur koordinasi, ruang krisis center yang dibuka di kantor MATSC ini juga digunakan untuk memperbarui informasi terkini.
Kondisi bandara di Palu.
Yang landasan pacunya retak akibat gempa.
Selain landasan pacu, menara navigasi udara juga mengalami kerusakan parah. Bahkan seorang petugas Airnav yang bertugas di sana mengalami patah tulang.
Selain krisis center, di kantor Airnav Cabang Makassar ini juga membuka posko bantuan bagi korban gempa dan tsunami.
Bantuan seperti baju bekas, selimut, peralatan ibadah, serta perlengkapan bayi ini dibungkus untuk diangkut menggunakan pesawat Hercules milik TNI Angkatan Udara.
Yang rencananya akan berangkat pada Sabtu.
Siang di Lanud Hasanuddin.
Kami siapkan bantuan untuk teman-teman di sana.
Ada sebagian runway yang memang retak, itu akan istilahnya akan di-replace, nanti diberi marka berapa runway yang bisa digunakan.
Nanti kalau misalnya nanti runway udah bisa diukur dan diberikan marka dan terus juga infrastruktur segi fasilitas untuk komunikasi.
Untuk menghandle pesawat siap, itu bisa dinyatakan bandara di open, tapi hanya sebatas untuk kepentingan kemanusiaan dan medevac.
Hingga saat ini pihak Airnav belum mencabut notam penutupan Bandara Sis Al Jufri Palu bagi penerbangan komersil hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Bandara Sis Al-Jufri hanya melayani penerbangan untuk kepentingan bantuan kemanusiaan, itu pun dengan pesawat jenis tertentu.
Muhammad Bakri, Maros.